Surya sama Tante Sarah lagi. Coba saya telepon Bu Elsa dulu ya. Reina, kamu kenapa? Aku takut, Juana. Takut kenapa? Kamu gugup. Miss, Reina kasihan. Iya sayang. Kasihan kenapa? Dia gugup kayaknya.
Yaudah, kamu tunggu di sini ya, biar Miss kejar Rena.
Reina, Miss tahu kok kamu gugup.
Di sini Miss mau bantu kamu.
Buat nenangin.
Ini kenapa, Miss?
Ini Pak, Reina sepertinya nervous deh.
Makanya nih saya mau bantu nenangin dia.
Yaudah Pak, saya tinggal dulu ya.
Anak cantiknya papa kenapa?
Aku gak mau tampil, Pa.
Kenapa nggak mau tampil?
Aku takut gak bagus, Pa.
Belum dicoba kok udah mikir nggak bagus.
Tapi kalau hasilnya nggak bagus gimana?
Ya serahin semua sama Allah.
Karena menentukan hasil akhir itu Allah.
Yang penting Renanya udah usaha.
Udah berusaha semaksimal mungkin.

aku mau bantu dia
aku mau bantu dia
Ya.
Yang.
aku mau bantu dia
aku mau bantu dia
Panggung.
aku mau bantu dia
aku mau bantu dia
Gak usah.
aku mau bantu dia
aku mau bantu dia
aku mau bantu dia

saya mau tidur dulu
saya mau tidur
saya mau tidur
maaf nanti aku berubah
Kalau yang banyak.
Itu.
Rena gak usah mikirin itu.
Yang di depan itu nggak ada.
Jadi nggak usah dipikirin.
Kayak main biasa.
Ini papa kasih tahu.
Punya rasa gugup.
Punya rasa deg-degan.
Itu hal yang wajar, sayang.
Bagaimana cara kita.
Mengatasi hal tersebut.
Gimana caranya, Pa?
Gak usah terlalu.
Rena naik ke panggung.
Yang Rena pikirin adalah.
Seperti Rena bermain sama teman-teman.
Rena yang lain.
Di sekolah sering main kan?
Sering ngobrol sama teman-teman kan?
Ya udah, itu aja.
Gak usah mikirin.
Gak usah ngelihat orang yang ada.
Di depan yang nonton Rena dan teman-teman.
Ya, Papa dan Mama.
Akan selalu doain Reina.
Tapi Papa jangan pergi dulu ya dari sini.
Seru banget makannya.
Gue dari tadi merhatiin Askara jadi gak ngeh.
Ini masalah acaranya udah mau dimulai lagi.
Masa gak ada Mas Al sih? Aku telepon deh.
Aduh, gak diangkat lagi, Mir.
Nanti kalau misalkan.
Ada Reina terus Reina nggak lihat.
Ada papa di sini.
Nanti dia kecewa dong.
Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian.
Tiba saatnya kita akan menyaksikan drama putra-putri kita tercinta.
Dunia acara udah mau mulai, Mas Al kok belum ada ya?
Ini kalau gua kagak megang Askara.
Gue pasti cari deh tuh Pak Bos.
Baiklah, kita sambut.
Drama Sang Penguasa Raja Hutan.
Pak.
Di sebuah hutan.
Bisa berinteraksi satu sama lain.
Angin yang bertiup sepoi-sepoi.
Binatang-binatang pun senang beristirahat di bawah pohon karena sejuk.
Singa sang raja hutan pun tertidur di bawah pohon.

Kamu di mana sih, Mas?
Semangat Rena, semangat ya.
Sang raja hutan tidur nyenyak di bawah pohon.
Terdengar suara dengkurannya.
Sang singa si raja hutan sampai tidak sadar.
Kalau sang harimau mendekat.
Karena tidurnya yang terganggu.
Singa pun menjadi marah.
Kenapa kamu mengganggu tidur
saya kan raja hutan
saya raja hutan
oke mari kita buktikan
Raja hutan.
Oke, mari kita buktikan.
Singa dan harimau pun mulai bertarung.
Mereka saling mengejar satu sama lain.
Aduh, daunku tercabik-cabik.
Gak apa-apa pohon, nanti akan tumbuh lagi.
Karena sibuk berkelahi.
Untuk menentukan siapa yang pantas menjadi raja hutan.
Sang singa dan harimau sampai tidak sadar.
Kalau ada raksasa yang menghampiri mereka.
Aduh, Pak, kenapa?
Sekarang giliran Bapak tahu.
Banget, Bu.
Kayaknya nggak bisa lanjut nih, Bu.
Sebentar, bentar saya lihat dulu ya.
ini kayaknya kena engkelnya
Cuman susah buat masuk pasti, susah buat jalan.
Aduh, gimana dong, Pak? Siapa yang jadi raksasa?
Dan mereka semua terkejut.
Ketika raksasa sudah berada di dekat mereka.
Itu Pak Bos.
Mana? Itu tuh yang jadi raksasa.
Aku adalah raksasa.
Wah, iya, ternyata di situ.
Aku akan menjadi raja di hutan ini.
Itu ada papa tuh. Ada papa. Tuh, papa tuh. Iya. Jadi yang datang itu hanya ada orang kamu, kalau nggak ada nggak bisa.
Bentar, Pak. Oh, maaf, Pak Nino mau ke mana, Pak? Saya mau lihat Rena manggung, soalnya Andin baru.
Itu benar, Pak.
Tapi Pak Nino dilarang masuk. Maaf, anak saya.
Mau manggung. Saya cuma mau lihat, itu aja. Pak, maaf Pak. Di sini yang datang hanya khusus orang tua murid. Sedangkan Bapak bukan orang tua murid Reina. Reina sudah ada yang nemenin papa mamanya, Pak.
Padahal aku sengaja ke sini.
Sebelum aku ke kantor gara-gara ngeliat postingan Andin.
Aku ingin sekali melihat Rena tampil.
Ayo teman-teman, kita bersatu untuk melawan.
Raksasa jahat yang itu.
Jangan melucu kamu, singa.
Kamu tidak akan bisa melawan saya.
Ayo teman-teman, jatuhkan raksasa itu.
Yang ingin merebut hutan kita.
Tidak mungkin, tidak mungkin.
Sini kalian semua.
Saya sudah bilang kepada kalian semua.
Tidak ada yang bisa melawan saya.
Karena saya adalah calon raja di hutan ini.

Raksasa, kamu harus pergi dari hutan kami.
Biarkan hutan kami damai.
Raksasa nakal, paling.
Saya senang sekali hadir di sini.
Dan ternyata malah bisa mengisi kekosongan di penampilan ini.
Rena bagus sekali.
Bisa menangkap apa yang saya katakan sebelumnya.
Bahwa menjadi biasa-biasa aja itu bukan berarti dipinggirkan.
Kita bisa berguna.
Dengan maksimal pada perannya masing-masing.
Rena harus jadi pohon.
Atau Rena harus jadi batu.
Atau Rena jadi.
Apa pun itu perannya.
Harus diterima dengan lapang dada.

Buat itu kakak.
Excited kalau.
Itu.
Aku

ia sudah pak
Hati, hati, hati, hati. Lihat tuh, itu ada siapa tuh? Pakai pohon.
Pertunjukan kita.
Berhasil, Pa.
Papa bangga sama.
Makasih ya, Pak. Iya dong.
Ternyata papa bisa main drama.
Dan papa raksasa yang paling ganteng yang aku pernah lihat.
Keren kalian bisa satu panggung.
Ya, foto kali ya Pak Bos.
Foto yuk, foto yuk. Foto, foto.
Itu ada papa tuh.
Betul. 1, 2, 3. 1, 2.
Juga dong, kita selfie ya. 1, 2, 3. Yeay. Mas, kok kamu
Tiba-tiba bisa di atas panggung kayak gitu sih, Mas?
Aku kaget loh, dari tadi aku nyariin kamu terus.
Tadi saya di belakang.
Saya coba cari Rena, ternyata benar feeling saya Rena ngerasa gugup.
Jadi saya nyemangatin Rena, terus waktu pas saya nyemangatin dari belakang panggung.
Ada gurunya yang pakai kostum raksasa ini mau naik.
Kakinya kekilir, ankle, kena ankle.
Jadi ya nggak ada yang bisa gantiin.
Kebetulan saya yang di belakang situ, ya mau nggak mau.
Hebat kamu, Mas.
kamu nggak pernah ngakuin hati
aku bangga sama kamu
Aku bangga sama kamu.
Kalian berdua tuh hebat. Mama bangga sama kalian berdua. Kamu hebat banget sih jadi pohon gitu. Keren.
Pak Al, makasih banyak ya.
Tadi udah mau gantiin peran raksasa.
Rasanya, aduh, kalau misalkan nggak ada Pak Al tuh kayaknya pentasnya gagal deh.
Sayang, terima kasih lah.
Udah diajakin bisa naik di atas panggung, apalagi bisa sama barengan putri saya juga.
Aku gak mungkin diam aja di sini.
Aku pengen lihat Rena tampil di panggung pentas seni.
Walaupun aku hanya menjadi bagian dari penonton, aku harus lihat.
Iya. Wah, papa sama anaknya hebat ya.
Ya, padahal kan gak latihan ya.
Wah, langka ya kejadian kayak begitu.
Ya Allah, kapan tiba waktunya aku bisa merasakan posisi di sana.
Ikut bangga melihat anak aku dipuji puji banyak orang.
Seandainya saja papa yang ada di situ bukan Papa Al.
Rena, Papa menyadari, nak.
Kalau selama ini Papa nggak pernah ada dalam kehidupan kamu, sayang.
Lebih baik Pak Nino pergi dari sini.
Apa sih? Sampai bengong gitu.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Pak. Ada yang bisa kami bantu, Pak?
Ya, saya ke sini ingin menanyakan tentang salah satu penumpang Elang Indonesia.
EA 374 yang bernama Pak Fauzi.
Maaf Pak sebelumnya, apa Bapak merupakan kerabat atau keluarga dari yang bersangkutan?
Oh, enggak, bukan.
Perwakilan dari Pak Al.
Pak Al adalah salah satu survivor yang selamat juga dari kecelakaan tersebut.
Dan kebetulan Pak Aldebaran dan Pak Fauzi ini adalah penyintas.
Jadi saya diminta Pak Al untuk mencari tahu tentang Pak Fauzi ini.
Oh ya baik Pak, mohon tunggu sebentar ya Pak.
Semoga saya bisa mendapatkan informasi tersebut.
Begini Pak, apa Bapak ada surat dari Pak Aldebaran yang berisi tentang penjelasan pencarian penumpang atas nama Fauzi?
Dan untuk kepentingan apa ya, Pak?
Kalau untuk surat itu nggak ada sih, Pak. Memang harus ada ya, Pak? Memang harus dibutuhkan ya surat itu ya?
Iya Pak, surat itu memang sangat dibutuhkan karena untuk kepentingan sesuai prosedur, Pak.
Wah, banyak apa itu?
Buat mama sama papa.
Aduh, sini sini saya berat berat berat berat berat.
Makasih ya sayang.
Anak kamu nih Mas buatin.
Ini semua hasil masakan anak-anak sebelum anak-anak manggung tadi, Pak, Bu.
Dan orang tua diminta menilai atas.
Berarti kita harus cobain?
Aku ajak main dulu ya. Ya udah. Kita main sana.
Kan harus dicobain, harus dinilai.
Kok enak sekali masakannya.
Papa baru tahu.
Ya kan? Enak kan?
Ini mah bisa sering-sering masak di rumah ya sayang ya?
Eh yaudah, Rena kalau gitu gantiin Miss Kiki aja.
Jadi Miss Kiki nggak usah kerja di rumah.
Mau pakai nasi nggak?
Halo Pak, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Iya Pak, ini saya sedang di maskapai.
Elang Indonesia, Pak.
Saya sudah jelaskan semuanya.
Tapi mereka meminta.
Surat dari bapak, Pak.
Untuk memberikan akses.
Mengenai informasi tentang Pak Fauzi ini.
Salah satu pegawai di sana nggak?
Oh ya, baik Pak, sebentar.
Pak, Pak Aldebaran ingin bicara dengan Anda.
Baik. Silakan.
Kami dari pihak maskapai.
Ada yang bisa kami bantu?
Iya Pak, saya Aldebaran.
Itu barusan yang datang ke sana.
Asisten pribadi saya.
Untuk mencarikan data penumpang.
Salah satu penumpang yang satu pesawat sama saya, Pak.
Boleh saya tahu data datanya?
Alamat lengkapnya, keluarganya.
Saya ada sebuah amanah dari Fauzi.
Oh iya, baik, Pak.
Nanti kami akan kirimkan alamat saudara Fauzi.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Terima kasih kembali, Pak.
Senang bisa membantu Anda.
Saya yang terima kasih.
Salah satu penumpang yang selamat.
Dari kecelakaan pesawat.
Dia salah satu penyintas.
Bersama saya di pulau.
Saya dulu pernah.
Berutang nyawa lah sama Fauzi.
Fauzi sudah meninggal.
Dia memberikan amanah kepada saya untuk mencari keluarga.
Saya belum melakukan itu.
Semoga alamat yang ditemukan.
Randy ini benar.
Semoga saya bisa menemukan orang yang tepat.
Entah kenapa ya.
Saya begitu berdebar-debar.
Mau ketemu keluarga Fauzi.
Semoga keadaan mereka selama ini.
Baik baik aja.
Semoga mereka juga bisa menerima.
Kedatangan saya dengan baik.
Mah, aku seneng deh dengan acara.
Father's Day. Hari ini.
Apalagi papa ikut di pentas seni.
Aku surprise banget.
Papa tiba-tiba ada di panggung.
Mama juga kaget banget loh.
Tiba-tiba ada papa di panggung.
Terus habis itu pakai raksasa gitu. Iya.
Mama sampai hampir nggak ngenalin loh.
Kalau ada papa. Iya, terus.
Papa juga keren banget ya.
Menjiwai banget perannya jadi raksasa.
Ncus aja kaget tau.
Tadi nontonnya. Bahkan teman-teman aku juga ikut seneng.
Pokoknya papa hari ini keren.
Seru banget papa ternyata.
Hari yang gak pernah aku lupain.
Mama ikut seneng kalau Rena seneng.
Kok ada tapinya?
Tadi udah seneng-seneng. Kenapa?
Aku mau pulang deh.
Kok malah pergi duluan?
Sayang, papa kan ada kerjaan, sayang.
Nanti lain kali Rena diboncengin lagi sama papa, oke?
Kan motor papa besar kan, Ma?
Jadi aku mau digoncengin.
Sama mama juga.
Terus ada Askara juga.
Gitu, nggak boleh.
Askara duduk di depan.
Aku duduk di tengah.
Nah, di belakang mama cukup kan?
Tapi tetap aja nggak boleh.
Itu namanya melanggar.
Peraturan lalu lintas.
Nanti kalau misalkan lagi jalan berempat gitu.
Terus tiba-tiba di stopin polisi lalu lintas.
Gak boleh, itu bahaya juga, Nak.
Oh gitu ternyata.
Jadi kalau mau pergi rame-rame.
Sebaiknya kita pakai mobil aja ya, Ma.
Kalau nanti perginya rame-rame.
Papa aja yang nyetir.
Nanti kita coba kita jalan-jalan.
Nanti kita ajak Ncus juga, mau nggak? Boleh ya?
Kamu ngeliatin Pak Riza ya?
Ngapa pakai frontal banget sih ngomongin depan orangnya?
Jalanan agak rame gitu.
Permisi, Mbak Jessica.
Apakah Ibu Elsa sudah bisa dihubungi?
Elsa masih belum bisa dihubungi, Mbak.
Kok Elsa masih sulit dihubungin sih?
Kan dia udah gak tinggal di rumah.
Om Surya sama Tante Sarah lagi.
Coba saya telepon Bu Elsa dulu ya.
Saya telepon juga nggak diangkat.
Rasanya sulit, Bu.
Kalian menunggu Bu Elsa.
Walaupun Bu Elsa tim saya.
Baik, kalau gitu kita bisa lanjutkan meeting ya.
Karena hari ini juga.
Kenapa sih kamu bikin gara-gara terus?
Miris banget sih nasib gue.
Dihukumnya suruh nyuci.
Padahal kan zaman udah maju.
Hukumannya masih aja kayak begini.
Kalau zaman sudah maju.
Seharusnya sebelum masuk ke dalam kafe, mikir dulu, Mbak.
Nyebelin banget sih.
Mama atau papa lagi.
Gengsi kan gue.
Dia pasti juga nggak ada duitnya kan?
Makin gengsi yang ada.
Ini aib sih.
Pokoknya cuma gue doang yang boleh tahu.